Keliling-keliling nanya tetangga.
Terus gimana caranya?
Mbak Siti mau pinjem blender.
Eh, Mbak Laras.
Mau beli makan.
Belum tahu sih.
Mbak Laras mau ke mana?
Mau beli makan juga?
Pengennya sih cari mie ayam.
Si Mae itu orangnya rajin.
Soalnya kebiasaan rajin.
Lu tahu kagak?
Ya tahu atuh.
Kayak si Mae.
Bang Udin gak ke parkiran?
Gua takut disamperin emput.
Malas apa takut?
Yang bener.
Mas suaranya nggak kayak begitu, Bang.
Mbak Siti gak jadi pinjem blender.
Blendernya ketemu di kamar mandi.
Kok di kamar mandi?
Yang mana Tati tahu, Bang.
Keliling-keliling nanya tetangga.
Terus gimana caranya?
Nggak tahu cara buka tangkinya.
Kalau gua ngundang si Mae buat buka puasa bersama di rumah gua.
Kan puasanya juga minggu depan.
Pan gue ngundangnya minggu depan kalau udah puasa.
Kirain itu sekarang tuh, Be.
Kalau lagi makan jangan pada ngomong.
Suka-suka gua dong. Ah.
Be minum be.
Keselak dah lo.
Lu temennya dia?
Beraninya nyuruh cewek maling motor.
Bukan, bukan teman saya.
Katanya temannya.
Anu sumpah, Bang.
Saya baru kenal.
Lu jangan bohong.
Sama dia, Bang.
Sebentar atuh, Neng.
Jangan lari lo.
Bang narik ah.
Udah ngasonya.
Agak enak deg-degan.
Mau makan di sini apa dibungkus?
makan di sini
kapain dong ini bener
kalau perhatian gue langsung enger
Udah deh.

ba ass yuk
Ayam. Iya, Bobby.
Atuh, Neng.
Sebentar atuh. Iya, Mas.
bisa jadi apa juga
Woi.
Woi. Woi.
Ada yang maling motor di parkiran.
Pak Haji, saya mau ngejar dulu.
Udah sono Uber.
Sebenarnya Neng teh mau ke mana?
Ke pangkalan aja deh.
Kalau mau ke pangkalan mah arahnya ke sana tuh, Neng.
Ya udah ke depan aja.
Masya Allah.
Ayo cepetan.

Ini makan.
Kenyang. Ini tiga bungkus buat Pak.
Sebenarnya siapa sih? Maling motor. Bukan, Bang. Mundur, Bang.
Bang, mundur bang. Ayo bang mundur. Turun lu. Mana kuncinya? Ampun bang.
Oh, kunci sepeda motornya dicuri ya? Lain kali abang harus lebih berhati-hati. Jangan lupa cek.
Kunci motor abang sebelum abang meninggalkan parkiran. Maaf bang, kunci saya tadi ketinggalan.
Tapi abang sebagai tukang parkir harusnya ingetin saya dong kalau kunci motor saya ketinggalan. Baiklah.
Itu malingnya udah ketangkep.